Polisi menggelar rekonstruksi kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat pada Selasa pagi.
Di mana dalam rekonstruksi ini, tim kuasa hukum Brigadir Yosua yang hadir di lokasi.
Dan meragukan transparansi jalannya rekonstruksi.
Kuasa hukum Brigadir Yosua, Johnson Panjaitan, menyatakan pihaknya mengalami diskriminasi dalam rekonstruksi ini.
Sebab pihaknya tidak diundang untuk melihat langsung jalannya rekonstruksi kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Johnson juga menyebut kehadirannya bersama Kamarudin di dua lokasi rekonstruksi tidak diterima oleh Dirtipidum.
Kuasa hukum Brigadir Yosua berencana melaporkan diskriminasi ini kepada Presiden Joko Widodo dan Menko Polhukam.
Sebelumnya, Kepala Polri Listyo Sigit Prabowo ini sempat menyebut bahwa rekonstruksi akan berjalan transparan.
Dengan mengikut sertakan pihak eksternal.
Rekonstruksi kasus pembunuhan Brigadir Yosua pada Selasa pagi digelar di dua tempat. Udah.
Yakni di rumah pribadi.
Ex Kadiv Propam Irjen Ferdy Sambo di Jalan Saguling.
Dan di Kompleks Polri Duren 3, Jakarta Selatan.
Kalian di sini aja udah diskriminatif, apalagi kami yang pelapor yang pernah diperiksa.
Anda bisa bayangkan bagaimana rasa keadilan keluarga korban di sana yang kami wakili itu.
Belum lagi pertanyaan-pertanyaan teknis.
Kan rekonstruksi ini kan sebenarnya untuk memastikan.
Tapi ini mau memastikan apa?
Memastikan kelanjutan obstruction of justice yang di sini.
Dilanjutkan ke sana.
Lantas pertanyaan Anda, saya harus hadir di sini semua, begitu?
Baru itu transparan dan ada keadilan.